Video yang menunjukkan seorang anak berusia 2 tahun yang diduga mengidap autisme dijepit.
Kepalanya dengan kaki oleh terapis di sebuah rumah sakit di Depok, Jawa Barat menjadi viral.
Di media sosial. Terapis berinisial H itu terlihat santai sembari memainkan ponselnya.
Akibat tindakan terapis tersebut, korban meronta dan menangis. Peristiwa itu diketahui terjadi
Pada Selasa 14 Februari. Beredarnya video yang merekam kasus dugaan penganiayaan tersebut lantas
Ditindaklanjuti oleh Polres Metro Depok. Polisi telah memanggil pihak rumah sakit dan orang tua.
Anak yang ada di dalam video pada Kamis 16 Februari. Polisi juga melibatkan ahli untuk
Menentukan apakah tindakan terapis dalam video tersebut merupakan metode terapi atau ada unsur.
Penganiayaan. Ibu korban menyebut jika terbukti.
Melakukan penganiayaan, pelaku harus mendapat hukuman setimpal. Harapan saya.
Pelaku mendapatkan sanksi yang setimpal dan manajemen rumah sakit memperhatikan lagi.
Perlakuan karyawannya. Dan untuk para orang tua yang mengalami hal yang serupa, silakan.
Melapor ke Polres Depok. Setelah melakukan serangkaian penyidikan pada Jumat 17 Februari,
Polisi menetapkan terapis berinisial H sebagai tersangka kasus kekerasan.
Terhadap anak. Menurut polisi, dalam kejadian itu tersangka menerapkan metode terapi blocking.
Yang tidak sesuai dengan prosedur operasional standar. Korban masuk ke ruangan terapi ya bersama.
Terapisnya, sedangkan pelapor diminta untuk menunggu di luar. Sekitar 15 menit, pelapor ini mendengar korban.
Menangis histeris dan pelapor intip melalui jendela.
Lalu pelapor melihat Rapi sedang tidur dalam posisi duduk sambil mengepit kepala korban.
Menggunakan kedua pahanya. Pelapor mengetuk pintu, namun Hendy tidak kunjung bangun, ya, hingga
Korban menggigit jari telunjuk tangan Hendy dan Hendy bangun dan mengobati luka pada jarinya.
jelas saja itu namanya perbuatan beaut creamer itu coach pena atau hal hal besar mengenai orang

Menurut Kepala Dinas Kesehatan Kota Depok, Mary Liziawati,
Tersangka saat ini sudah dipindah tugaskan dari terapis menjadi staf di bagian administrasi rumah sakit.
Komunikasi dengan pihak rumah sakit, kita sudah berkirim surat dan pihak rumah sakit juga sudah.

Jadi dari sisi Dinas Kesehatan sebagai fungsi pengawasan dan
Dan kami sudah menyampaikan.

Polisi menjerat tersangka dengan pasal
Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2014 tentang Perlindungan Anak dengan ancaman hukuman paling lama 3 tahun penjara.
Meski sudah menetapkan H sebagai tersangka,
Polisi tidak melakukan penahanan dengan alasan ancaman hukuman di bawah 5 tahun penjara.
Namun tersangka tetap dikenai wajib lapor.